Kita ke informasi berikutnya di mana Direktur Utama PT KAI Edi Sukmoro memantau persiapan jajarannya melayani calon penumpang kereta api di Stasiun Senen Jakarta Pusat Senin dini hari.
Kelengkapan dan kebersihan fasilitas menjadi perhatian utama demi kenyamanan penumpang pada masa libur Natal dan Tahun Baru.
Dalam inspeksi mendadak kali ini, faktor kebersihan dan kelengkapan fasilitas umum menjadi perhatian utama. Kebersihan dan kesiapan sejumlah fasilitas seperti ruang kesehatan, musola, ruang menyusui juga tidak luput tentunya dari pengawasan agar selalu siap digunakan para calon penumpang kereta.
Selama masa libur Natal dan Tahun Baru kali ini, tak kurang dari 22.000 penumpang berangkat melalui stasiun Pasar Senen.
Pada saat kita mengatakan.
Puncak kan selalu kita referensinya adalah manakala seatnya itu habis, karena nggak ada lagi orang berdiri kan.
Nah, sejak tanggal 21, jadi satu hari sebelum kita melakukan apel gelar pasukan, itu sudah penuh ternyata.
Sudah mencapai 21-22 ribu untuk Senen, dan di Gambir sudah mencapai.